Sehari menjelang pemberlakuan tarif baru pajak kendaraan.
Ribuan orang memadati kantor Samsat di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Warga sengaja memilih mengurus surat kendaraan lebih awal.
Agar terhindar dari tarif baru.
Sejak pagi ratusan warga sudah memadati kantor Samsat Tandes Surabaya.
Untuk mengantri ke pengurusan surat kendaraan.
Warga sengaja membayar pajak kendaraan lebih awal.
Agar terhindar tarif baru yang mulai berlaku hari ini.
Warga menilai tarif baru yang naik mencapai 3 kali lipat sangat memberatkan.
Antrian panjang juga terjadi di Samsat Trenggalek.
Jumlah warga yang mengurus naik tiga kali lipat dibanding hari biasa.
Lonjakan pemohon terjadi hampir di semua jenis pelayanan.
Mulai dari pembayaran pajak, perpanjangan STNK maupun mutasi kepemilikan kendaraan.
Untuk mengatasi lonjakan tersebut,
Samsat Trenggalek melakukan penambahan jam buka loket hingga jam 9 malam.
Sementara di kantor Samsat Sidoarjo.
Ratusan warga dari pagi hingga sore terus memadati ruang pelayanan pembayaran pajak kendaraan.
Warga mengaku keberatan jika harus membayar surat kendaraan hingga 300%.
Padahal kenaikan ini hanya berlaku pada pengurusan STNK dan BPKB baru.
Bukan untuk perpanjangan STNK.
Harapannya ya jangan sampai naik lah kalau bisa. Kenapa? Ya.
Hidup aja udah susah naik bayar pajak kayak gini.
Kenaikan tarif baru pajak kendaraan ini merupakan upaya pemerintah untuk meningkatkan penerimaan pajak.
Salah satu sasarannya adalah biaya pengurusan STNK dan BPKB yang dinilai sudah waktunya naik karena selama 7 tahun belum pernah naik.